Kita ke Jawa Timur, Kepolisian Malang akan memperbaiki sel tahanan serta menambah kamera pengawas.
Perbaikan sel tahanan dilakukan usai 17 tahanan kabur Rabu dini hari.
Tim buru sergap Satreskrim Polres Malang, Jawa Timur baru berhasil menangkap 4 dari 17 tahanan yang kabur.
Mereka kabur setelah menggergaji teralis besi dan menjebol plafon ruang tahanan Polres Malang.
Petugas terpaksa menembak 4 orang yang sudah ditangkap.
Dari pengakuan sementara, para tersangka berencana melarikan diri ke Bali.
Kepolisian Resort Malang, Jawa Timur kemudian mulai berbenah, memasang teralis di gorong-gorong yang berada di belakang ruang tahanan.
Polres Malang juga menambah jumlah kamera pengawas di tiap sudut ruangan dan halaman Mapolres.
Bisa kita rehab, yang diselesaikan dulu adalah yang rusak saat tahanan itu kabur.
Kemudian langsung juga dibenahi, menambah CCTV.
Setiap ruangan diberikan CCTV dan ada hal-hal yang harus dibenahi.
Selanjutnya, 50 tahanan Polres akan dipindahkan ke Lembaga Pemasyarakatan Lowokwaru, Malang.
Sebagian tahanan dipindahkan karena ruang tahanan Mapolres dihuni 101 tahanan.
Sementara itu, Kapolda Jawa Timur memerintahkan seluruh Polres untuk memperketat pengawasan dan penjagaan di ruang tahanan.
Hal ini terkait belasan tahanan yang kabur dari Polres Malang dan juga Polsek.
Tambak Sari, Surabaya, Jawa Timur.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Mahmud Arifin telah memerintahkan pimpinan kepolisian setempat untuk bertanggung jawab.
Dengan terus melakukan upaya pencarian terhadap tahanan yang kabur.
Saat ini, polisi telah menangkap 5 dari 7 tahanan Polsek Tambak Sari, Surabaya yang kabur.
Dalam kasus tahanan kabur ini, Kapolda Jatim mengaku.
Selain kondisi bangunan sel tahanan yang perlu diperbaiki.
Faktor kelebihan kapasitas juga disinyalir menjadi penyebab lari.
Para tahanan.
Kita yang pertama terkait dengan tahanan yang lari kemarin di Malang.
Khususnya dan Tambak Sari, Polsek di Surabaya.
Kita sudah membentuk tim untuk melakukan upaya pengejaran.
Ya, kami berharap menghimbau kepada pihak-pihak keluarga yang mengetahui keberadaan keluarga.
Yang melarikan diri dari tahanan kepolisian untuk bisa menyerahkan diri aja.
Irjen Pol Mahfud Arifin juga langsung mencopot Kapolsek Tambaksari, Kompol David Trio Prasojo. Pencopotan berdasarkan surat telegram Kapolda Jatim pada 19 April 2017.
Yang bersangkutan sebagai pimpinan Polsek dianggap lalai.
Kapolsek Tambaksari kemudian dimutasi sebagai analis kebijakan pertama.
Bidang Perencanaan Polrestabes Surabaya. Wahyu Pratama, Surabaya.